Keterbatasan tidak menjadi penghalang bagi anak berkebutuhan khusus untuk berkarya.
Di Bandung, ratusan anak unjuk gigi dalam Festival Seni Anak Berkebutuhan Khusus se-Jawa Barat.
Kreasi seni yang ditampilkan mulai dari menari tradisional hingga bernyanyi.
Siswa-siswi sekolah luar biasa atau SLB ini tak segan untuk tampil di depan umum.
Lengkap dengan kostum terbaiknya, mereka pun tampak seperti anak normal pada umumnya.
Lenggak-lenggok gerakan tarian merak ini salah satunya yang diperagakan oleh para peserta.
Ada juga yang menampilkan tarian jaipong khas Jawa Barat.
Festival Seni Anak Berkebutuhan Khusus se-Jawa Barat diikuti 900 peserta dari 52 gugus.
Tak hanya seni tarian tradisional hingga modern, peserta ABK ini pun bernyanyi hingga melantunkan ayat suci Al-Quran di depan penonton.
Gampang nggak atau susah?
Gampang. Dari kemarin kita belajar nari di sekolah bareng sama teman-teman.
Kenapa suka
Suka, karena aku suka tarian Sunda.
Selain sebagai ajang untuk mengasah kreativitas, acara ini juga diharapkan dapat meningkatkan potensi diri anak di bidang kesenian.
Ingin mengetahui sejauh mana siswa.
Siswa berkebutuhan khusus itu tahu tentang kesenian.
Khususnya kesenian yang ada di Jawa Barat, yang umumnya di Indonesia.
Jadi dengan berkesenian ini anak-anak dapat tampil, berani tampil di hadapan umum.
Kita bisa lihat bagaimana kemampuan kemandirian mereka.
Kemudian kita juga bisa tahu sampai sejauh mana minat dan bakat mereka. Jadi.
Festival Seni Anak Berkebutuhan Khusus ini pertama kali digelar di Jawa Barat dan akan rutin digelar 2 tahun sekali.
Acara ini berlangsung mulai tanggal 29 November hingga 30 November 2017.
Dian Permatasari, Bandung.